Enggak, enggak.
Mama mau kok jagain Boy di sini.
Kalau gitu papa jalan dulu ya, Boy.
Kamu baik-baik di sini.
Bisa dikasih tahu kan? Ternyata papi udah berubah ya.
Sejak tinggal sama Adriana.
Papi tuh udah beda banget.
Perasaan papi jadi tumpul.
Tapi udah gak kayak aku kenal.
Udah gak punya hati lagi.
Kamu boleh ngomong apa pun juga, Reva.
Tapi kamu harus tahu.
Apa pun yang Papi lakukan adalah demi kebaikan kamu.
Suatu saat kamu akan tahu itu.
Om tenang aja.
Pokoknya semua masalah di tangan Denny itu aman.
Ini hpnya Reva.
Kerja kalian semua.
Tapi tunggu dulu, Om.
Duitnya lah, Om.
Itu nggak usah khawatir.
Om udah sediain kok.
Kalau nanti Om butuh bantuan kamu.
Om telepon lagi ya.
Om tahu kan?
Harusnya hubungin siapa?
Gue pengen banget sih jenguk Boy. Tapi kalau gue masuk ke dalam, pasti ada papinya Boy.
Nah, kalau ada papinya Boy, pasti papinya Boy itu lebih setuju kalau Boy itu sama Reva ketimbang sama gue.
Dia gak suka lihat ada gue. Jadi gue harus gimana ya?
gue mau ke rumah
Halo? Ah, Tante Marisa?
Tante nih aku udah.
Di depan rumah sakit nih Tante Marisa.
Aku pengen jenguk Boy, tapi di dalam sana ada siapa aja ya?
Adriana udah sampai kamu.
Ya jelas di sini pasti ada tante sama om.
Tante, kalau aku masuk ke dalam terus ada tante sama om, aduh gimana ya ngomongnya ya?
Aku tuh malu banget, Tante, beneran deh.
Kalau aku ketemu sama Boy berduaan aja kira-kira bisa nggak ya, Tante?
Kamu mau berduaan sama si Boy?
Ya udah gini aja, nanti tante usahain.
Oh gitu ya, Tante.
Aduh, Tante baik banget.
Udah baik, cantik, bener-bener deh aku seneng banget, Tante.
Soalnya kan kamu juga pernah bantuin tante saya.
Sekarang kan gak masalah tante bantuin kamu juga.
Yaudah, ntar tante kabarin kamu kalau boynya lagi sendirian, oke?
Oke, aku tunggu Tante.
Kayaknya gue tunggu di sini aja deh.
Mama mau pulang duluan ya.
Papa yang jagain Boy di sini cocok?
Papa kan besok pagi pagi harus kerja.
Mama juga harus kerja tahu kan.
Sama papa.
Tapi kan mama tuh ibunya.
Jadi mama yang harusnya di sini jagain dan temenin Boy.
Demi suami tercinta, oke?
Mama akan jagain si Boy yang ganteng ini, oke?
Mama mau kok jagain Boy di sini.
Tapi Mama anterin dulu ya, Papa.
Kalau gitu papa jalan dulu ya, Boy.
Kau baik-baik di sini.
Takut masuk angin.
Enak.

Tante Marisa itu antara.
Kok bisa banget sih gue kerjain?
Lo tau dari siapa kalau gue ada di sini?
Aku tahu dari mama kamu.
Kamu masih gak enak.
Rasa sakitnya dan luka-lukanya di mana aja ya, Boy?
Adriana please, udah deh.
Kamu tuh gak perlu khawatir.
Kamu gak perlu takut sama aku.
Aku datang ke sini.
Cuma pengen lihat keadaan kamu.
Jujur aja aku sebenarnya khawatir banget sama kamu.
Kamu gak perlu takut kalau aku datang ke sini minta.
Minta pengen balikan sama kamu.
Pengen bareng-bareng lagi kayak dulu.
Sekarang ini aku lebih pasrah dan aku lebih rela.
Itu hak kamu untuk menentukan dan hak kamu untuk memilih.
Mana yang akan jadi pasangan kamu.
Aku gak nuntut apa apa lagi kok.
Aku cuman pengen lihat keadaan kamu.
Keadaan kamu aja.
Ya.

Bye.